Wilayah Gowa di Sulawesi Selatan dan Surabaya, Jawa Timur yang beberapa waktu lalu diterjang banjir diperkirakan masih akan dilanda hujan dengan intensitas tinggi.
Gelombang setinggi 2 hingga 4 meter berpotensi terjadi di wilayah Indonesia Timur seperti Laut Arafuru, Halmahera, dan Papua Barat.
Sedangkan untuk rute pelayaran Merak Bakauheni, tinggi gelombang berkisar setengah hingga 1 meter.
Sebaran awan cumulonimbus yang berpotensi mengganggu transportasi penerbangan diprediksi BMKG terjadi di wilayah Jawa, Sumatera, dan Kalimantan Barat.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.